Kondisi rumah Suwarni, warga Dusun 3 Kecamatan Maritengngae, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan terlihat memprihatinkan.
Rumah panggung peninggalan almarhum suaminya ini sudah tak layak huni.
Seluruh bagian rumah telah lapuk dimakan usia, beberapa bagian dinding dan lantai pun copot.
Sementara seng di bagian atap sebagian besar sudah berlubang.
Saat hujan, perempuan lima anak berusia 56 tahun ini harus mengungsi ke rumah tetangga lantaran rumahnya bocor.
Suwarni sudah tak bisa bekerja akibat stroke yang dideritanya beberapa tahun terakhir.
Tangan kanannya sudah tidak bisa digerakkan.
Untuk berkomunikasi pun juga sulit.
Ia hanya bisa pasrah karena tak punya biaya untuk berobat.
Bahkan untuk kebutuhan sehari-hari, Suwarni hanya berharap dari pemberian anak-anaknya.
Anak bungsu Suwarni putus sekolah dan hidup menumpang di rumah kerabat.
Nasib serupa juga dialami empat anak Suwarni yang lain.
Mereka juga hidup kekurangan dan menumpang di rumah warga karena bekerja sebagai buruh tani.
Orang tua kami terkena penyakit stroke kronis.
Jadi oleh karena itu,
Dia ingin memperbaiki rumah ini karena ekonomi, karena materi tidak ada.
Jadi beginilah nasib orang tua kami.
Kepala Desa Takalasi M. Nasir mengaku pihaknya telah beberapa kali mengusulkan program bedah rumah.
Namun belum mendapatkan respons dari Pemkab Sidrap.
Sementara bantuan lainnya seperti program Keluarga Harapan, Natsir mengklaim sudah diterima Suwarni. Itu.
Saya tahu itu karena beberapa kali saya usulkan melalui proposal atau dipoto dengan mengusulkan di kabupaten.
Namun sampai saat sekarang ini belum ada realisasi sampai saat ini.
Hidup di tengah keterbatasan, Suwarni berharap adanya kepedulian dari pemerintah setempat dan juga dermawan.
Hasrul Nawir, Sidrap, Sulawesi Selatan.